Pidato politiknya di Rakernas kelima PDIP, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Juga menyinggung soal revisi Undang-Undang Penyiaran.
Pandangan Megawati soal proses revisi Undang-Undang Penyiaran diungkapkan.
Dalam pembukaan Rakernas 5 PDI Perjuangan di kawasan Ancol, Jakarta pada Jumat kemarin.
Megawati mengatakan pers punya peran pengawasan dan dalam proses kerjanya turun langsung ke masyarakat.
Megawati heran mengapa jurnalisme investigasi dibatasi.
Belum lagi ada pelanggaran produk jurnalistik investigasi dalam undang-undang penyiaran.
Loh, untuk apa ada media?
Makanya saya selalu mengatakan, kamu tuh ada dewan pers loh.
Yang namanya kode etik jurnalistik.
Lah kok nggak boleh ya kalau ada investigasinya?
Loh, itu kan artinya pers itu kan apa sih?
Menurut saya dia benar-benar turun ke bawah loh.